Kabar batal datangnya Lionel Messi ke Indonesia kian mendekati kenyataan.
Jurnalis TyC Sports Argentina Gaston Idul mempertegas berita sekaligus mengkonfirmasi Lionel Messi tidak akan ke Indonesia.
Dalam video yang diunggah di akun Twitter pribadinya, Gaston menyebut jika Messi akan bermain melawan Australia.
Tetapi ia tidak akan melakukan perjalanan ke Indonesia.
Argentina awalnya memasukkan nama Lionel Messi dalam 26 daftar pemain yang dibawa ketika menjalani tur Asia.
Untuk menghadapi Australia pada 15 Juni di Beijing, Tiongkok, dan melawan Indonesia pada 19 Juni di Jakarta.
Namun rupanya Messi tidak akan berangkat ke Jakarta.
Karena kabarnya ia akan menjalani liburan bersama keluarga setelah melalui musim yang panjang untuk selanjutnya bergabung bersama tim barunya, Inter Miami.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengajak semua pihak berdoa agar bintang timnas Argentina Lionel Messi bisa datang dan bermain di Indonesia.
Saat pertandingan FIFA Matchday melawan Timnas Indonesia Senin pekan depan.
Menurut Erick, timnas Argentina bukan hanya Lionel Messi.
Banyak pemain lain yang diharapkan mampu memberikan peningkatan mental bertanding bagi timnas Indonesia.
Ini emang pertandingan Indonesia dan tim Argentina.
Jadi kembali saya berdoa.
Messi-nya terbang, saya berdoa Messi-nya mendarat, saya berdoa Messi-nya bermain.
Jadi ini bukan pertandingan Indonesia melawan Messi All Star, bukan.
Rumor batal datangnya salah satu pemain terbaik sepanjang sejarah Lionel Messi ke Indonesia.
Menuai reaksi kekecewaan dari para penggemar sepak bola di tanah air.
Meski kecewa Argentina datang tanpa Messi.
Namun sejumlah warga tetap antusias menyaksikan bintang-bintang Los Albi.
Ya cukup kecewa aja sih, kita kerja pengen udah dipatokin libur bisa supaya nonton dia ke tanah air ya kan.
Baru kali ini Messi menginjak tanah air, ternyata dengan bilang dia tidak jadi ke sini, ya benar-benar kecewa aja sih.
Ya pasti kalau misal emang itu beneran ya kecewa ya mas.
Karena kan salah satu pemain yang ditunggu-tunggu sama fans Argentina.
Pemain Indonesia juga kan itu pengen ngadepin Messi ya.
Pasti orang-orang Indonesia yang udah beli tiket itu pasti ngerasa ya nggak jadi.
Datang nih Messi, padahal pengen nonton Messi mereka di Indonesia gitu.
Oh, terus dong, tetap kita dukung dong namanya timnas kita Indonesia.
Karena walaupun nggak ada Messi kan tetap ada tim yang lain ya.
Dan sejauh ini kan emang Argentina merupakan salah satu kiblat sepak bola Indonesia.
Dan saya sih berharap Indonesia bisa belajar banyak biar PSSI bisa lebih maju.
Argentina kabarnya juga berencana memainkan tim cadangan saat menghadapi Indonesia sebagai bagian dari rotasi skuad.
Lionel Messi saat ini berada di Beijing, Tiongkok.
Menjalani latihan bersama dengan skuad.
Argentina lainnya untuk melakoni laga uji coba kontra Australia pada 15 Juni besok.